Kita beralih ke informasi lainnya.
Berniat untuk membersihkan sumur.
Dua orang petani di Kabupaten Kediri.
Saat berada di dalam sumur.
Proses evakuasi pun berlangsung dramatis.
Akibat minimnya peralatan.
Tim identifikasi Polres Kediri.
Dibantu tim Brimob dan warga.
Harus bekerja ekstra untuk mengevakuasi.
Jenazah Bakir dan Hartoyo Rabu malam.
Kedua warga desa Karanganyar.
Kabupaten Kediri ini tewas.
Dalam sumur milik Sugeng di Desa Brubuk.
Kecamatan setempat Rabu petang.
Proses evakuasi berjalan.
Dramatis hingga 2 jam lebih karena.
Terkendala peralatan. Menurut
Kepala Dusun Edi Purwanto, korban.
Awalnya sedang membersihkan sampah.
Patahan kayu yang lapuk di dalam.
Sumur. Bakir kemudian.
Terjatuh dan berteriak minta tolong.
Kepada rekannya. Hartoyo yang hendak.
Menolong akhirnya ikut tewas setelah masuk.
Ke dalam sumur. Kemungkinan.
Dari atas turun ke bawah.
Setelah itu yang di atas Pak Harto itu.
Minta tolong, mungkin terlalu gugup.
Dia juga ikut ke bawah.
Itu berniat apa, Pak, korban ini?
Bersih-bersih, membersihkan sumur.
Menyatakan kedua korban tewas.
Diduga karena kehabisan oksigen di dalam sumur.
Belum sampai ke bawah.
Teriak-teriak minta tolong.
Saudara satunya namanya Toyo itu.
Cepat-cepat lepas baju.
Kedua jenazah kemudian dibawa ke rumah duka.